Wah, kayaknya anak dia tuh.
Bonekanya bagus juga tuh.
Ah, ambil aja yuk.
Ah, anak idiot.
Lu. Eh, serahin gak bonekanya?
Kalau enggak, gue tonjok lu. Mana, Rai? Mana?
Sebentar lagi aku tidak akan.
Melihat si dekil anak kecil.
Idiot itu berkeliaran di sini.
Rara nggak ada di kamarnya, Non.
Saya cari dulu ya.
Ya ampun, Wi.
Dia tuh kan paling takut sendirian.
Ketemu orang yang gak dikenal aja dia bisa nangis.
Aduh, kalau kejadian apa-apa sama dia gimana?
Takut sendirian.
Kok Mbak Lila tahu?
Kita aja nggak tahu kan?
Ya ampun, Wi.
Dia tuh kan paling takut sendirian.
Ketemu orang yang nggak dikenal aja dia bisa nangis.
Aduh, kalau kejadian apa-apa sama dia gimana?
Lara takut sendirian.
Kok Mbak Lila tahu?
Ya udah gini aja.
Kita nggak punya banyak waktu ini.
Kita harus cari Lara.
Sekarang, nanti dia marah keburu jauh.
Enggak, aku mau ikut. Dre, Dre, Dre.
Biar gue nyari sama Maya di sekitar sini.
Nggak ada sama sekali ya.
kamu gak lihat ya
Gustaf, Gustaf.
Main di kamar kamu ya. Soalnya Mama
Mama Lila aneh banget sih. Kenapa?
Dia harus pura-pura nggak khawatir sama Lara? Padahal kan Sita juga
Aku telepon Kang Gustaf ya. Iya. Siapa sih yang telepon? Halo? Kang Gustaf, ini Dewi. Ya.
Kenapa, Wi? Lara pulang ke rumahnya Kang Gustaf nggak? Lara? Enggak, Wi. Kenapa emang? Aduh gawat, Kang. Lara hilang. Lara hilang, Wi. Kok
Wi, kamu gimana sih?
Jagainnya.
Itu kan.
Akang juga ya. Iya, Kang. Ayo, assalamualaikum. Ah, si Dewi gimana sih? Ibu. Mbak, ngeliat anak kecil.
Bu, nanti ada apa ya? Tadi kayak teriak-teriak, saya habis sholat soalnya. Lara hilang. Lara hilang? Iya. Kok bisa hilang, Bu?
Ya nggak tahu, kok tanya sama saya.
Ada apa, Lila?
Aduh, Tante, Bu, Sita nggak ada, Sita hilang. Ini gimana sih? Yang satu belum ketemu, yang satu
Hilang. Bisa hilang sih, Bu? Gimana kalau kita cari aja ya, Bu ya? Enggak. Andre bilang kita
Tunggu di rumah aja. Udah di sini aja, ntar kamu ikut hilang lagi. Aduh, kok Bu Tanti gitu sih? Udah lebih
Baik kita tunggu di sini. Lebih aman kita di sini aja. Ya udah kalau gitu saya aja yang cari.
Saya permisi dulu. Ini kenapa sih? Tahu.
Gitu sih. Mendingan kita cari aja deh, Bu. Udah sini aja.
Lila? Halo? Ya Lila, udah ketemu belum? Sita nyari Lara.
Hah? Sita ke mana? Loh, kok kamu diemin gitu aja sih?
Ya udah sekarang gini aja. Lila, Lila dengerin aku ya. Nanti kamu cari Sita di
Sekeliling komplek. Aku misalkan ketemu sama Satria dan juga Maya.
Aku suruh mereka cari Sita dan juga Lara ya. Sekarang aku sama Dewi cari mereka, ya. Ya Allah. Aduh, ngapain Sita?

Gimana? Ya udah, sekarang kita cariin ya. Ya. Aduh. Ayo tuh. Mereka udah kejar, ayo Lara. Lari Lara, ayo. Lara, ayo.
tapi ini kan bahaya kalau sita kenapa kenapa gimana
Pelan-pelan. Ayo, ayo, ayo, cepetan. Aduh, kita mau ke mana nih? Lara, ayo, Lara naik, naik. Lara, ayo.